Mudik, Saudara, kita akan melihat bagaimana situasi arus mudik di Pelabuhan Merak Cilegon, Banten yang nampaknya sudah mulai ramai.
Calon penumpang kapal mengaku pulang lebih awal untuk menghindari kemacetan.
Ya, saudara, para pemudik nampak memadati dermaga reguler untuk memasuki kapal penyeberangan menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung.
Jumlah penumpang terpantau semakin meningkat meskipun Lebaran masih satu pekan lagi.
Menghindari kepadatan di puncak arus mudik memang saya percepat karena dari berita-berita yang beredar kan memang puncaknya tuh H-5, H-4.
Makanya saya berangkat hari ini dari Bogor mau ke Lampung.
Dari Garut tujuan ingin pulang ke Palembang.
Ya, saya cepat-cepat pulang karena saya tidak ingin kejebak macet.